Pesawat penerbangan perintis yang beroperasi di pedalaman Papua Rimbun Air.
Yang dioperasikan oleh PT Carpe Diem Aviasi Mandiri hilang kontak.
Pesawat dengan tipe Twin Otter DHC 6400 dengan nomor registrasi PKCDC.
Rute Mimika Ilaga dikabarkan hilang kontak Rabu 18 September.
Pesawat berangkat dari Bandara Moses Kilangin Timika pukul 10.39 waktu Indonesia Timur.
Dan rencana mendarat di Ilaga pukul 11 lewat 29 waktu Indonesia Timur.
Namun sampai saat ini pesawat belum mendarat di Bandara Aminggaru, Kabupaten Ilaga.
Pesawat ini dipiloti oleh Kapten Dasep dengan kopilot Yurdra.
Mekanik Ujang dan satu penumpang dari anggota Polri atas nama Barada Hadi.
Kepala Airnav Timika Andi Nurmanyah mengatakan laporan hilang kontak telah diterima Airnav.
Dan kini sedang dilakukan pencarian.
Rimbun Air itu.
Itu yang punya pesawat.
Terus dia numpang AOC ke Carpe Diem.
Jadi kalau dari sisi kita, kita tidak baca namanya Rimbun R.
Yang kita baca yang punya AOC.
Pengelola itu ya.
AOC-nya itu kalau pesawat ini 135.
Itu kalau 135 itu di bawah 5 ton.
Misinya apa sih, Pak?
Misinya dia kargo.
Mengingat kondisi penerbangan di Ilaga cukup padat.
Dan satu penumpang.
Dan totalnya 1.700.
Termasuk beras Bulog, Pak, di dalamnya, Pak?
Beras Bulog info dari ini.